Dan calon pemudik juga mulai memadati Stasiun Senen Jakarta Pusat pada Rabu pagi hari.
Stasiun Senen pada pagi hari ini sudah nampak dipadati oleh beberapa calon pemudik yang hendak pulang ke kampung halaman mereka.
Calon pemudik sudah nampak memadati Stasiun Senen sejak pukul 03 waktu Indonesia Barat.
Walaupun kereta pertama yang akan diberangkatkan dari Stasiun Senen ke berbagai wilayah di Pulau Jawa baru dimulai pada pukul 5.30 pagi.
Para calon pemudik yang akan melakukan perjalanan pagi nampak menikmati makan sahur di sekitar kawasan Stasiun Senen.